Belum menyerah juga kau rupanya, kakek tua.
Kepada kalian semua.
Jangan mudah terhasut.
Karena ini semua.
Ayahanda Prabu benar.
Aku tidak ingin.
Kalian semua menjadi korban.
Dari peperangan ini.
Sayangi keluarga kalian.
Sekali lagi aku memohon.
Kami tidak peduli.
Kami di sini.
Pulanglah kalian semua.
Jika kalian masih membangkang.
Akan kami usir secara paksa.
Biarkan mereka tetap di sini.
Mereka semua adalah rakyat.
Mereka semua mempunyai hak.
Untuk mengutarakan isi hati mereka.
Gusti Prabu masih seperti yang kita kenal dulu.
Jangan-jangan kita hanya termakan hasutan.
Namun saat ini.
Pajajaran dalam keadaan genting.
Aku akan mendengarkan semuanya.
Setelah semua masalah ini selesai.
Kami rasa itu lebih baik.
Istana sedang mengalami masalah pelik.
Tidak seharusnya kita menambah masalah lagi.
Perutku sakit sekali.
Aku berani bersumpah.
Aku tidak berniat untuk menyerang ibu.
Kenapa kau tega sekali menyerangku?
Aku sudah menganggapmu sebagai putri.
Aku benar-benar tidak ada niat.
Untuk menyerang ibunda.
Sebenarnya aku yang menyerang.
Paman Amuk Marugul, bukan ibunda.
Kenapa kamu mau menyerangku?
Kepadamu, Rara Santang.
Paman yang sudah menghasut para warga.
Untuk unjuk rasa menurunkan.
Tahta Ayahanda Prabu.
aku akan menyerangmu
Aku
kau akan menyerangku
kau akan menyerangku
Jangan menuduhku.
Aku mempunyai pikiran.
Ingin menggulingkan rayiku sendiri.
Apakah kamu mempunyai bukti?
Kalau aku yang sudah menghasut mereka.
Saudara Nimas.
Kamu adalah keponakanku.
Aku masih bisa memaafkanmu.
Paman Amuk Marugul.
Aku benar-benar minta maaf.
Terima kasih, Paman.
Adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Sekarang sedang dalam keadaan terluka.
Oleh anakmu sendiri.
Nimas Rara Santang raimu.
Jaga Dewa Batara.
Bukan Yunda yang melakukan itu.
Ini memang sulit dipercaya.
aku akan menangkanmu
Ini memang kenyataannya, Raden.
Keadaan sedang genting.
Dan aku tidak mungkin meninggalkan.
Yang akan maju di medan perang.
Aku sarankan kepadamu.
Tolong urus adikku.
Dan juga putriku Rarasanta.
Akan menemui mereka.
Jika peperangan ini telah usai.
Rupanya kakek tua.